Anak dan cucu Hadianti ini terpaksa harus memanjat tembok.
Untuk dapat keluar pada Jumat sore.
Pasalnya, rumah Hadianti yang berlokasi di Kafling.
Brebes, Ciledug, Kota Tangerang, Banten.
Ditutup tembok dan kawat berduri.
Yang membentang sepanjang kurang lebih 300 meter.
Kejadian ini berawal tahun 2019.
Saat pemilik sebelumnya gagal membeli kembali rumah Hadianti.
Yang berdiri di lahan seluas 1000 meter persegi.
Dengan harga di bawah nilai jual obyek pajak.
Keluarga Hadianti menolak karena telah memiliki
Sejak 7 tahun lalu melalui lelang sebuah bank.
Karena gagal, sang mantan ahli waris marah.
Dan mendirikan tembok yang menutup total akses jalan.
Bagi rumah Hadianti dan rumah seorang bidan.
Supaya jalan seperti biasa.
Kita bisa keluar masuk.
Usaha, bisa cucu saya bisa sekolah, bisa ngaji.
Nggak bisa keluar.
Meski ikut tertutup tembok, rumah bidan mendapat akses.
Dan kunci gerbang sehingga kendaraan bermotor.
Masih dapat melintas.
Pihak kecamatan mengaku sudah mengupayakan mediasi.
Namun pihak yang mengklaim sebagai pemilik selalu mangkir.
Saat diminta bertemu.
Di tahun 2019, bulan September tepatnya.
Kita kecamatan dengan Pak Lurah, dengan RT RW.
Babinsa, Mas Babinsa, Kapolsek, dan Pak Danramil.
Melakukan mediasi dengan pihak keluarga Pak Asun Burhan.
Yang diatasnamakan Pak Ruli.
Tetapi karena memang tingkat kooperatif dari Pak Ruli itu tidak ada.
Pihak dari kecamatan sudah melakukan rapat hingga ke wali kota.
Kota Tangerang dan akan mengambil langkah tegas.
Mengingat tidak adanya izin pendirian bangunan tembok.